Direktur Utama PT Agung Sedayu Group Richard Halim Kusuma kembali menjalani pemeriksaan di gedung KPK Jakarta.
Anak pimpinan Agung Sedayu Group Sugianto Kusuma alias Aguan ini.
Menjadi saksi bagi tersangka kasus suap pembahasan Raperda Reklamasi Teluk Jakarta Utara, Arisman Wijaya.
Pemeriksaan kali ini merupakan pemeriksaan kedua Richard setelah pada 20 April lalu.
Ia memenuhi panggilan KPK untuk dimintai keterangan.
Berbeda dari pemeriksaan sebelumnya, Richard mulai diperiksa pukul 8.15 waktu Indonesia Barat.
Hari ini ia diperiksa sebagai saksi bagi mantan anak buahnya, Presiden Direktur PT Agung Podomoro Land, Ariesman Widjaja.
Sebagai mantan komisaris utama PT Agung Sedayu Group, Richard diduga mengetahui proses pendapatan izin reklamasi.
Yang didapat perusahaannya melalui PT Kapuk Naga Indah.
Selain memeriksa Richard, KPK juga memeriksa tersangka Trinanda Prihantoro.
Kali ini Trinanda juga diperiksa sebagai saksi bagi Arisman Wijaya.